Inilah suasana pasar Minggu pagi di Jalan Pahlawan Surabaya, Jawa Timur.
Sesuai dengan namanya, tempat ini hanya buka pada Minggu pagi.
Di sini ratusan lapak pedagang berjejer di jalan sepanjang 1 km.
Ribuan warga bahkan sudah memadati tempat yang berdekatan dengan kantor Gubernur Jawa Timur itu sejak pukul 6 pagi.
Semuanya berinteraksi, baik berbicara maupun berkerumun.
Para pedagang mengaku tidak ada larangan berjualan di sini.
Petugas Satpol PP hanya mengingatkan saja para pedagang menggunakan masker saat berjualan.
Ya dibilang takut sih takut ya, tapi gimana?
Tapi selama kita masih di sini saling mengingatkan untuk memakai masker.
Gitu. Iya, gimana lagi ya? Kebutuhan.
Dalam kondisi normal, sebelum COVID-19 melanda misalnya,
Tentu saja saya akan berada ke sana.
Berada di kerumunan dan menceritakan apa yang saya rasakan.
Tapi tentu saja tidak untuk saat ini.
Karena suasananya begitu rapat, begitu banyak orang bergerombol.
Sebagian besar memakai masker itu saja, tetapi banyak juga yang tidak.
Tentu saya tidak berani mengambil risiko.
Karena setiap orang berada dalam kerumunan beresiko untuk terpapar COVID-19.
Hal yang sama juga tampak.
Di kawasan Masjid Agung Al Akbar, Surabaya.
Ratusan lapak pedagang menyediakan apa saja yang didatangi para warga untuk berbelanja atau sekedar jalan-jalan.
Mayoritas warga memang bermasker, tetapi tidak menjaga jarak.
Di lokasi ini pun tidak tersedia tempat mencuci tangan.
Sajane ya takut sih, tapi ya berhubung kebutuhan ya jalan aja.
Ini kan masih pandemi Pak ya, masih belum di, ya masih banyak lah kasusnya.
banyak orang nggak takut nggak
Mas. Dalam protokol kesehatan.
Soalnya udah ada yang ngatur, kalau udah mau ya mati ya mati, Mas.
Gitu ya?
Suasana di dua lokasi itu memang selalu ramai pada Minggu pagi.
Petugas kepolisian dan Satpol PP juga tampak di sana.
Namun mereka mengaku tidak bisa berbuat banyak karena tidak ada aturan yang melarang tempat ini beroperasi.
Petugas hanya mengimbau warga.
Agar memakai masker.
Kalau kita melihat ada masyarakat yang tidak menggunakan masker,
Itu kita adakan tindakan namanya justisi.
Data Satgas COVID-19 Jawa Timur menyebut,
Hingga 23 Januari, total lebih dari 19.000 kasus terjadi di Surabaya.
Meski jumlah pasien yang sembuh cukup tinggi, mencapai 18.000 orang,
Jumlah pasien yang meninggal termasuk tertinggi di Jawa Timur.
Yaitu lebih dari 1.200 orang.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.